Sementara itu, pemirsa, pada hari ini kericuhan mewarnai unjuk rasa mahasiswa yang mengkritisi pembangunan infrastruktur dan jalan di Kabupaten Tuban, Jawa Timur pada Jumat siang.
Massa yang emosi menilai pemerintah Kabupaten Tuban melakukan pembangunan secara asal-asalan tanpa analisa matang sehingga membuang banyak anggaran.
Unjuk rasa di depan kantor pemerintahan Kabupaten Tuban pada Jumat siang tadi diwarnai kericuhan.
Puluhan mahasiswa terlibat saling dorong dengan aparat kepolisian yang menjaga akses masuk kantor bupati ini.
Kericuan bermula saat keinginan mahasiswa ditemui Bupati Tuban, Halindra Faridzky, tidak mendapatkan respon.
Mahasiswa mengkritisi pembangunan infrastruktur dan jalan di Kabupaten Tuban.
Pembangunan yang menelan anggaran miliaran ini dinilai asal-asalan tanpa analisa matang.
Bahwasanya tuntutan kami terkait pembangunan infrastruktur dan dari mulai tahun kemarin tahun 2022 telah mengalami kegagalan dan bahkan sampai molor. Erat dengan waktu, Pak. Sebentar lagi kita sudah melaksanakan ibadah sholat Jumat, Bapak juga melaksanakan ibadah sholat Jumat.
Bahwasanya kami mengingatkan kembali kepada dinas terkait seperti Dinas PUPR yang nantinya menjalankan tugas terkait Renstra yang sudah disepakati.
Terima kasih kritik masukan dari teman-teman adik-adik mahasiswa.
Baik sahabat-sahabat, untuk selanjutnya kita akan melaksanakan titik aksi di pemerintahan kantor pemerintahan Kabupaten Tuban, sahabat-sahabat. Kami jadikan sebagai semangat, kami jadikan sebagai penggugah kami untuk lebih baik ke depan saja.
Terkait runtuhnya atap gedung Korpri, Pak?
Kita masih nunggu investigasi dari teman-teman inspektorat.